Salah satu menu sarapan yang cukup banyak disukai orang, salah satunya bubur.
Tapi saya nggak mau ajak makan bubur yang biasa-biasa aja dong. Harus sedikit berbeda.
Di kawasan Karawaci, Tangerang ada bubur bakar yang kata pemiliknya nih pertama seprovinsi Banten.
Eh, tapi bubur kok dibakar? Emangnya ayam bakar?
Ternyata begini nih cara membuatnya.
Bubur dipanaskan dulu dan diaduk dengan potongan ayam berbentuk dadu sampai rata.
Jadi buburnya diletakkan di panci tembikar atau klepot nih selama kurang lebih maksimal 5 menit gitu ya.
Terus dibakar, ini yang menamakan jadinya bubur bakar gitu.
Nah, proses ini juga buburnya akan dibakar sampai dengan mendidih supaya ketika disajikan buburnya masih dalam keadaan panas.
Apalah artinya bubur kalau nggak pakai topping?
Nah, saya mau pakai topping telur ayam kampung, terus ditambahin keju mozzarella.
Eits, nggak cuma itu, ada beef patty juga.
Daging yang sudah matang lalu diletakkan di atas bubur.
Setelahnya campurkan lagi dengan cakwe, daun bawang, kacang goreng, dan tortilla chips.
Udah ada nih buburnya.
Aduh, tuh.
Lihat, cantik banget ya.
Kalau pemirsa tim bubur diaduk atau enggak?
Kalau saya sih tim bubur yang nggak diaduk.
Soalnya udah cantik begini nggak kuat nih kalau misalnya diaduk.
Jadinya kurang cantik.
Selamat makan ya pemirsa.
Wah, lihat tuh mozzarellanya.
Bubur ini merupakan bubur khas Tiongkok dengan panci tembikarnya dan sajian bubur polosnya.
Nah, jadi karena tadi dibakar dengan claypotnya ini membuat bubur selalu dalam keadaan panas.
Kalau dari segi tekstur nih, ini memang teksturnya banyak banget dan beragam.
Dari bubur yang lembut, ada juga nih tortilla chip yang bikin crispy.
Ada juga tadi kacang goreng gitu ya.
Kalau dari segi rasa memang gurih banget karena tadi ada keju mozzarella.
Kalaupun memang dirasa masih kurang, Anda bisa racik lagi nih.
Kayak tadi saya bisa ditambah dengan lada, kecap asin, ataupun dengan sambal.
Nah, selain bubur bakar, ada juga nih bubur yang gak kalah hits.
Siapkan bubur, daging ayam, bumbu, daun bawang, telur yang sudah dikocok, kecap asin, minyak wijen, dan air.
Kocok telur lalu masukkan daging ayam, tumis hingga matang.
Masukkan daun bawang, kecap asin, lalu bubur.
Jadi ini proses dari bubur gorengnya.
Jadi buburnya digoreng di sini, ditumis dengan bumbu. Mana boleh tambahin air. Jadi air juga bisa ditambahkan jika dibutuhkan. Nah, kalau ini

Nih, ditambahin air sambil diaduk terus ya.
Aduk terus, jangan sampai kering.
Masukkan bumbu dan aduk merata.
Sajikan bubur dengan tambahan suwiran ayam, pangsit goreng, bawang goreng, dan daun seledri.
Jadi rasa dari bubur goreng ini benar-benar unik.
Gurih banget dan ada tambahan saus telur asin tadi yang bikin rasanya jadi beda.
Dan bubur goreng ini menjadi solusi.
Kalau ada perdebatan dari netizen antara bubur diaduk atau nggak diaduk, ini solusi yang pas.
Tadi udah diaduk pada saat digoreng dan toppingnya jadi masih utuh, makannya masih cantik, rasanya bisa dicoba.
Jadi, pilih bubur goreng.
Atau bubur bakar.
Apa pun pilihan Anda ketika pesan dan makan di tempat, selalu patuhi protokol kesehatan ya.
Jangan sampai lupa.
Reza Helmi, Arif Yunan, Tangerang, Banten.